Syarat ketiga, Aa harus lemah iman.
Harus lemah iman.
Iya, harus lemah iman.
Hidup saya memang kacau, kacau balau.
Tapi saya nggak mau kalau disuruh ngaku lemah iman.
Aa harus lemah iman.
Gak mau ah.
Toilet di mana?
Sekarang mau saling pukul-pukulan atau salaman?
Sepatu emak nomor berapa?
Ini yang 5 ribuan.
Om Ubed kenal bos saeb?
Kamu manggil dia bos?
Om Ubed dulu copet juga kan?
SMA, nanti kamu di Lembang.
Memangnya kita mau pindah ke Lembang?
mau nyuruh cw beli kopi
masa khaper kan
Beli dulu.
Bukannya nggak mau.
Siapa yang masih setia sama Kang Bubun atau milih jadi anak buahnya Cecep?
Masih setia sama Kang Bubun.
Yang lain cari aman.
Kalau tahu bulat yang digoreng tanpa ada perencanaan sebelumnya?
Yang jualannya belum lewat.
Kamu ke mana dulu jam segini baru pulang?
Belajar bersama atau main?
Habis belajar bersama, terus main.
Kamu jangan banyak main.
Sebentar lagi udah mau apa itu ujian nasional.
Atau apa itu namanya?
Mana sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong?
Ujang lagi beli.
Ada telepon dari Ujang.
Ada dua masalah, Kang.
Pertama, masalah ukuran sepatu.
Iya, kebanyakan nomor 39 ke atas.
Masa sebandung gak ada yang jual sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong 3 nomor 3?
Berarti nggak masalah dong.
Masalahnya tadi sebelum dapat yang nomor 38, saya harus ke beberapa toko dulu.
Itu yang bikin saya laporannya lama.
Kalau akhirnya ada, berarti masalah pertama udah lewat.
Terus masalah kedua apa?
Harganya, Kang, mahal.
1,5 juta.
Harga yang saya bilang mahal barusan, sebetulnya itu udah yang paling murah.
Udah kamu beli?
Si Ujang udah datang?
Tapi dia udah ngasih kabar.
Si Ujang udah beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Dulu waktu kamu minta Esi, emak kasih.
Sekarang emak cuma minta beliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Enggak kamu kasih.
Lebih mahal dari Esi?
1,5 juta.
Susi Susanti.
susi susah anti
Apa yang tadi kalian bicarakan dengan Ubed?
Bos tahu saya sama Gugum ketemu Om Ubed?
Saya membajak kamera CCTV pemerintah kota.
Di mana pun kalian berada, tak akan luput dari pemantauan saya.
Jangan ada dusta di antara kita.
Beli cilok sama ngebahas rencana saya yang tadinya mau jualan cilok juga.
Tapi nggak jadi.
Kalian tampak bingung.
Bingung itu salah satu sebabnya adalah takut.
Bisa karena banyak hal.
Di antaranya tiada lain dan tiada bukan.
Karena ada rahasia yang kalian khawatirkan akan terungkap.
Betul apa benar?
Jangan mengecewakan saya.
Mus nggak jadi beliin emas sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Saya pesan ini ke percetakan 2 rim.
Satu rim itu 5.
Dua rim jadinya 1.000.
Poster ini akan saya pasang seperti poster-poster calon wakil rakyat yang menempel di mana-mana.
Mengotori sudut-sudut kota pada masa kampanye.
Yang membuat dulunya hanyalah entah siapa.
Kemudian wajahnya menjadi begitu akrab dipandang.
akan menjadi apa yang terjadi
yang terjadi adalah yang akan terjadi
Saya bakal tetap jadi copet.
Kalau bohong atau ingkar janji,
Boleh kalau emak bisa.
Orang lain bisa jadi kalau mengancam itu tidak lebih dari gertakan belaka.
Kalau saya tidak, biaya mencetak poster sebanyak 2 rim itu lumayan.
Kalau kalian macam-macam, pasti akan saya pasang.
Sekarang kalian boleh pulang.
Akang beliin kalung buat kamu.
Kita udah kaya.
Mamang kayaknya udah lama gak kerja.
Iya, memangnya kenapa?
Kalau memang masih banyak uang mah.
Banyak dari mana?
Nggak tahu atuh. Tipis.
Gak pengen kerja lagi?
Kerja di mana?
Kalau balik lagi ke tempat yang lama gimana?
Coba aja Mamang tanya.
Masa udah keluar?
Terus masuk lagi.
Waktu itu minta keluarnya baik baik nggak?
Aku udah di jalan dekat rumah kamu.
Ya udah, berangkat duluan aja sana.
Aku gak mau berangkat bareng sama kamu.
Aku udah terlanjur nunggu.
Aku nggak nyuruh.
Udah pamit sama mama.
Neng berangkat dulu.
Halo.
Kamu di mana?
Saya mah di rumah aja.
Saya sudah nggak punya kopi sama gula.
Kamu gak ada rencana buat nyumbang?
Kang Pipit udah gak punya uang?
Ya udah, Kang Pipit tunggu di rumah.
Kamu masih marah?
Jadi, memangnya kenapa?
Gak tahu, masih nyari teman yang berani nonton film horor.
Cewek boleh, cowok juga nggak apa-apa.
Aku sekarang udah berani kok nonton film horor.
Nontonnya sama aku aja. Sekalian aku yang beliin tiketnya.
Sama minumnya juga.
Kalau kamu yang beli popcorn sama minumannya gimana?
Biar sedikit, tetap aja terlambat.
Nengok Mang Pipit.
Gimana? Sudah baikan sama Mang Murad?
Terus Kang Pipit sekarang kerja di mana?
Nggak kerja, di rumah aja.
Ini gue sama kopi. Saya mau langsung jalan lagi.
Kalau ada kerjaan buat saya, boleh?
Apa aja yang menurut kamu saya bisa?
Itu masalahnya. Pipit nggak bisa apa-apa.
Kecuali kerja jadi keamanan atau debt collector.
Gimana soal lahan yang mau Akang beli?
Jadi, tapi uangnya belum masuk. Masih proses.
Kasih tanda jadi dulu aja atuh, biar nggak saya lepas ke orang lain.
dua puluh tiga puluh juga bisa
Darsa minta tanda jadi buat lahan yang mau kita beli.
Katanya 20-30 juga bisa.
Belum ada kabar, Kang.
Kamu cuma nunggu.
Rencana mau beli kecimpring banyak, jadi nggak?
Nanti aku kabarin.
Oke, saya tunggu kabarnya.
Ya. Barusan orangnya udah saya telepon.
Kok mudah-mudahan apa?
Dia bilangnya gitu.
Nanti dia kabarin.
Dia bilangnya gitu.

saya kembali ke dpr
Sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga itu harganya berapa?
Satu setengah, Mak.
Jadi rencana mau beliin emas sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga cancel?
Nggak cancel, Mak.
Cuma pending aja.
Mudah-mudahan gak lama.
Menu sarapan ada apa aja?
Nanti aja deh, saya ada telepon.
Hai, lagi apa?
Baru mau sarapan.
Wah, ganggu atuh.
Temen kamu udah ngembaliin pinjemannya?
Harusnya 2 hari lagi.
Yang aku bilang waktu itu.
Terus Darsa udah ada kabar?
Nah, itu dia.
Sampai sekarang Darsa nggak bisa dihubungin.
Khawatir dia ada apa-apa.
Kalau nggak ada apa-apa, aku curiga dia nipu.
Teman saya mau pinjam uang, orang Lembang.
Jaminannya surat-surat tanah. Giri.
Kalau sampai besok Darsa nggak bisa dihubungin juga.
Kayaknya aku butuh debt collector.
Tahu tarahu leupeut.
Tahu tarahu lepet.
Mudah-mudahan Darsa muncul sendiri.
Jadi kamu gak perlu debt collector.
Oke, selamat sarapan.
Akang mau ke mana?
t jeden astagfirullahaladzim
Cecep yang sekarang pegang terminal.
Cecep yang sama teman-temannya dulu pernah nyerang kita.
Bekas anak buah Kang Mus.
Cecep yang sekarang pegang terminal.
Cecep yang sama teman-temannya dulu pernah nyerang kita.
Sekaligus balas dendam juga.
Kelapa.
Bu, kelapa.
Berangkat sekarang, royong, royong, royong. Ciroyom, Ciroyom.
Tony muncul. Di warung.
Ada urusan keluarga.
Kelapa, kelapa.
Mau diapain, Kang?
Badan mah sehat walafiat.
Waktu kamu tinggal 2 hari.
Jangan pura-pura lupa.
2 hari lagi uang saya harus kembali.
Bos bubunnya ditangkap polisi.
Yang pinjam uang ke saya kamu?
Kamu kenapa sih?
Tenang, kamu gak usah khawatir.
Kamu mau apa? Kamu mau ke mana? Aku akan selalu sama kamu.
Tunggu, kaki aku sakit.
Yang kejeblos selokan waktu malam.
Kenapa sih bisa kejeblos solokan?
Memangnya gak kelihatan kalau ada solokan?
Aku jalannya sambil ngelamun.
Badan mah sehat walafiat.
Waktu kamu tinggal 2 hari.
Jangan pura-pura lupa.
2 hari lagi uang saya harus kembali.
Bos bubunnya ditangkap polisi.
Yang pinjam uang ke saya kamu?
Kamu kenapa sih?
Tenang, kamu gak usah khawatir.
Aku akan selalu.
Kaki aku sakit.
Yang kejeblos selokan waktu malam.
Kenapa sih bisa kejeblos solokan?
Memangnya gak kelihatan kalau ada solokan?
Aku jalannya sambil ngelamun.
Mau belanja, Mang?
mau duduk aja
mau belanja mang
Duduk aja.
mau duduk aja
Mamang ke sini cuma mau duduk.
Iya. Tadi.
Mamang duduk di depan Gedung Merdeka.
Sudah berhari-hari pergi ke sana, bosan.
Makanya Mamang sekarang pergi ke sini.
Mamang bingung ya, nggak ada kegiatan.
Berarti Mamang harus cari kegiatan.
Ya udah kalau begitu, cariin kopi sama gorengan.
Biar Mamang ada kegiatan.
Itu kegiatan apa?
Kegiatan ngopi dan makan gorengan.
Saya pesen kopi, kamu cari gorengan.
Pak, yang duduk di situ.
Itu bukan buat umum.
Saya harus pergi.
Oke.
Yang tadi duduk di sini.
Itu mamang saya.
Saya sukanya yang manis.
Saya juga enggak.
Tadi dari mana?
Kepala saya dimasukin ke ember.
Kenapa dia sampai begitu?
Dia tahu saya ketemu bos Bubun.
Dia nggak bodoh.
Dia harus cepat dibalas.
Balas dendam juga ada seninya.
Itu urusan saya.
Bos kecil mah tahu beres.
Boleh ikut duduk?
Mau nunggu angkot?
Di sini mah nggak ada angkot lewat.
Cuma mau duduk aja.
Cuma udah lama aja nggak duduk.
Kalau Aa lagi apa?
Di sini kan gak ada angkot lewat.
Cuma duduk aja.
Padahal saya jadi penganggurannya belum lama.
Baru sekitar 2.
Jam yang lalu.
Iya tahu atuh.
Kan saya sekolah.
Kamu pengangguran juga?
Ya enggak atuh.
Kuliah atau kerja?
Kerja di mana?
Biro jasa pemindahan uang.
Saya baru dengar.
Itu pekerjaan khusus.
Nggak semua orang tahu.
Pekerjaan untuk orang-orang yang berbakat dan terlatih.
Aa miskin gak?
Buat masuk biro jasa pemindahan uang.
Salah dua di antaranya adalah
Pengangguran dan miskin.
Aa harus lemah iman.
Harus lemah iman.
Iya, harus lemah iman.
Hidup saya memang kacau.
Saya muslim yang nggak sholat.
Tapi saya nggak mau kalau disuruh ngaku lemah iman.
Aa harus lemah iman.
Toilet di mana?
Masih betah jualan cilok?
Setelah sekian tahun.
Saya sekarang punya beberapa gerobak cilok.
Sudah ada orang lain yang kerja sama saya.
Sebagai tukang cilok.
Selain itu, saya juga sudah punya istri. Wow, amazing.
saya juga punya istri
Saya mau tahu.
Apakah dia pantas untuk dibilang beruntung?
Dia mendapatkan lelaki yang bisa mencari nafkah dengan cara yang halal.
Cuma jualan cilok?
Tapi usahanya makin berkembang.
Wawasan saya kan internasional.
Istri saya penyanyi organ tunggal.
Saya kira Madonna yang nyanyi lagu Don't Cry For Me Argentina.
Itu lagu apa?
Gak usah dibahas.
Wawasan kamu cuma sebatas percilokan belaka.
Kamu sendiri gimana?
Saya pernah ke Gedung Merdeka.
Kamu udah gak jadi superhero yang suka nemenin orang foto selfie?
Iya, saya pernah.
Tergelincir jadi orang baik.
Tapi nggak lama.
Maksudnya? Saya kembali ke profesi lama.
Tahun. Saya sekarang punya beberapa gerobak cilok.
Sudah ada orang lain yang kerja sama saya sebagai tukang cilok.
Selain itu, saya juga sudah punya istri.
Siapa gerangan wanita yang malang itu?
Saya mau tahu.
Apakah dia pantas untuk dibilang beruntung?
Dia mendapatkan lelaki yang bisa mencari nafkah dengan cara yang halal.
Meskipun cuma jualan cilok.
Tapi usahanya makin berkembang.
Istri saya penyanyi organ tunggal.
Itu lagu apa?
Sudah, nggak usah dibahas.
Wawasan kamu cuma sebatas percilokan belaka.
Percuma.
Kamu sendiri gimana?
Saya pernah ke Gedung Merdeka, tanya tanya.
Katanya kamu udah gak jadi superhero yang suka nemenin orang foto selfie.
Ya, saya pernah tergelincir jadi orang baik.
Tapi nggak lama.
Maksudnya? Saya kembali ke profesi lama.
Ya, dan sudah punya beberapa anak buah lagi.
Ada anak buah saya yang coba kamu rayu untuk meninggalkan profesi prospektif.
Meskipun baru aja mereka geluti.
Berganti ke profesi yang saya tidak tahu di mana letak kerennya.
Jadi tukang cilok seperti kamu.
Siapa? Kamu di mana?
Di jalan mau operasi.
Di jalan mana?
Kita kan satu tim. Kenapa jalan sendiri-sendiri?
Karena kita memang seharusnya seperti itu.
Jalan sendiri-sendiri dan jangan saling ganggu.
Saya nggak akan ganggu kamu dan kamu jangan ganggu saya.
Termasuk jangan ganggu anak buah saya.
Mama udah pulang, udah sampai rumah.
Iya, Papa masih jualan.
Astagfirullah, kamu bikin kaget aja.
Mau beli cilok?
Saya ada yang menawarin tanah di Lembang, lahan pertanian.
Bukan, perantara. Surat-suratnya masih girik, tapi nanti bisa saya proses jadi sertifikat.
Ini fotokopi giriknya.
Nama orang yang jadi perantaranya Darsa.
Saya bisa ketemu orangnya?
Mau bisnis langsung sama dia?
Enggak, cuma mau tahu aja.
Partner bisnis saya mau ketemu.
Maksudnya? Sudah ada peminat lain.
Yang serius, dia mau bayar.
Kan waktu yang saya minta 3 hari. Kang David bilang.
Oke.
sudah ya siap
kamu bisa semua
Saya sudah.
perhentis ya cms
Tapi sekarang kita nggak perlu khawatir.
Saya sudah ketemu Ubed.
Bilang ke dia supaya nggak saling ganggu.
Berarti belum deal.
Saya barusan waktu nanya, maksudnya saya berhenti melangkah.
Kenapa kamu jalan terus?
Kita kan belum sampai, Bos.
Tadi kamu bilang.
Berarti belum deal.
Itu maksudnya apa?
Berarti belum deal sama permintaan bos.
Dia bisa aja bakal ngajak terus Mira sama Gugum.
Buat berhenti jadi copet.
Terus jualan cilok.
Ya. Halo. Kamu di mana? Di angkot.

Pak Bos, santai aja.
Oke, Bos. Kiri, kiri.
Yang kerja masih gantian, yang mau pesan banyak, tadi bilangnya mudah-mudahan jadi.
Berarti belum pasti.
Masih kekeh minta dibeliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Harganya mahal, Kang, 1,5 juta.
Kan kemarin kamu udah ngasih tahu.
Mau maksain beli?
Tapi istri saya nggak mau kalau saya pakai uang tabungan.
Buat anak nanti kuliah.